Menjelang Idul Adha yang jatuh pada 12 September mendatang, 19.000 tiket kereta api ekonomi.
Untuk keberangkatan dari Jakarta pada Jumat besok sudah habis terjual.
Hal tersebut memaksa sejumlah penumpang melakukan perjalanan lebih awal.
Liburan panjang akan dimulai 3 hari lagi.
Namun Fitri dan ke-14 anggota keluarganya memilih melakukan perjalanan pada Rabu ini.
Wanita asal Bogor, Jawa Barat ini mengaku kehabisan tiket kereta api kelas ekonomi rute Jakarta-Surabaya.
Padahal ia sudah mencoba memesan tiket kereta sejak sebulan lalu.
Ini aja mesen udah 1 bulan yang lalu kita dari online.
Tanggal 8, tanggal 9 tuh udah penuh, jadi kebagiannya tanggal 7 gitu.
Terpaksa berangkat tanggal 7, jadi di sana emang liburan sengaja ya.
Kepala Stasiun Pasar Senen Dedi Kristanto membenarkan tiket kereta api kelas ekonomi.
Sudah habis terjual sejak 3 bulan lalu.
Demikian halnya ratusan tiket dua kereta api tambahan rute Yogyakarta-Surabaya.
Yang disediakan khusus pada liburan panjang Idul Adha kali ini.
Total akan ada 27 kereta api kelas ekonomi yang terdiri atas 25 kereta api ekonomi reguler.
dan dua kereta api tambahan.
Untuk menghadapi melonjaknya jumlah penumpang kereta api,
Pihak Kereta Api Indonesia sudah mempersiapkan tambahan petugas.
Sepanjang Jumat hingga Senin pekan depan.